Bangun atuh kum, jangan di situ.
Kamu tuh kalau puasa nggak boleh gitu.
Kamu itu udah tua.
Tapi nggak sengaja keminum.
Papa puasanya kayak anak kecil.
Pokoknya Papa harus jauh-jauh dari kulkas.
Apa?
Dan ini pasti benar.

Akan ada utusan mereka yang datang ke sini.
Bye.
Sebentar. Siap 01.
Kang Sobri, ada apa?
Kang Aming teh dipanggil sama Pak Kades.
Sama bapak juga.
Nah, sekarang Bapak lagi nunggu di rumah.
Ya sudah, saya duluan ya.
Jangan ada yang meninggalkan markas.
Siap, 01 Komandan.
Ingat kata komandan.
Intelijen hanya tidur 15 menit sehari.
Siap, agen 01.
Lagi persiapan buat jualan kolak, Kang.
Kang Aceh nanti beli ya.
Oh ya udah pasti atuh cantik.
Kan kolak yang paling enak Ciraos ini cuma buatan kamu.
Akang bantuin ya.
Lihat kamu repot sendiri.
Lagian sebagai pejuang cinta.
Kan harus ngebantuin perempuan yang lagi kerja.
Masa cuma nonton aja Kangnya?
Gak usah, Kang.
Saya bisa sendiri.
Gak apa-apa tuh cantik.
Emangnya Kang Aceng mau ngangkat meja?
Mau dipindahin ke mana?
Mau dipindahin ke depan situ.
Ke depan sini.
Eh, udah gak usah, gak usah.
Udah, kamu duduk manis aja.
Nanti lecet lagi tangannya.
Berat gak, Kang?
Hah, berat, Kang.
Iya, pindah ke situ, Kang.
Udah cukup segini.
Kurang maju sedikit, Kang.
Maju sedikit ke sana.
Sini udah pas.
Terus apalagi yang mau diangkat?
Mau dipindahin ke mana?
Tolong pindahin ke belakang kompor.
Oh, beres, siap.
Ceng, lagi bantuin apa lagi nyari?

Kamu teh ngapain ke sini, pedut?
Saya teh ke sini mau nungguin.
Soalnya sebentar lagi pasti kamu pura-pura pingsan.
Ya, Tin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Thank you.
Bangun atuh kum, jangan di situ.
Kamu tuh kalau puasa nggak boleh gitu.
Kamu itu udah tua.
Saya dari kamar mandi atukum.
Aceng habis lari dari mana?
Aceh kan belum jawab.
Jawab atuh, Ceng.
Aduh ampun melehoy.
Diam dulu kenapa sih?
Itu pasti Dadang.
Walaupun keringat kamu keluar seember.
Juga si Entin gak bakal mau sama kamu, Ceng.
Habis dari warungnya Entin.
Bantuin apa dia?
Bukan saya atukum.
Kamu nanya Aceng apa Kang Dadang atuh kum?
Ke Kang Dadang.
Oh, kamu mau ngomongnya mutar-mutar.
Udah belum? Kalian ngomongnya udah selesai belum?
Emang tadi di warung Entin hujan, Kang Dadang?
Terima kasih banyak ya, Kang Kusoy.
Ya, sama-sama, Bu Guru.
Saya pamit dulu, Bu Guru. Mau ke musola.
Kusoy. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Piagam dan bintang jasa ini akan kami berikan atas jasa-jasa Pak Kamtib.
Yang telah membongkar sindikat pengguguran bayi di kampung ini.
Ini juga kami maksudkan sebagai contoh.
Agar warga lain tidak segan-segan untuk melaporkan.
Atau membongkar setiap tindakan kejahatan atau indikasi negatif di kampung mereka.
Silahkan diterima, Pak Kantip.